Pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Memberikan bantuan sosial tunai kepada veteran dan janda veteran.
Di Kota Sekayu, Musi Banyuasin.
Veteran dan janda veteran menjadi prioritas utama penerima bantuan.
Karena mereka betul-betul terkena dampak pandemi COVID-19.
Pemberian bantuan sosial tunai dilakukan di Auditorium Kantor Bupati Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Orang veteran dan 62 orang janda veteran hadir di acara ini.
Bantuan sosial tunai untuk veteran dan janda veteran ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Penyerahan bantuan sosial tunai diberikan langsung Bupati Musi Banyuasin, Dodi Reza Alex.
Secara simbolis kepada Ketua Legiun Veteran Republik Indonesia Musi Banyuasin.
Menurut Dodi Reza yang juga penerima anugerah.
Tanda kehormatan Bintang Legiun ini.
Para veteran dan janda veteran benar-benar mengalami kesulitan di masa pandemi COVID-19.
Selain bantuan sosial tunai,
Pemerintah juga menggratiskan tagihan listrik, air PDAM,
Serta pajak bumi dan bangunan.
Kesehatan para veteran dan janda veteran juga ditanggung oleh pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin.
Hingga akhir hayat mereka.
Anggaran yang dikucurkan pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin.
Untuk meringankan beban para veteran dan janda veteran.
Kita berikan bantuan sosial tunai untuk selama 3 bulan.
Kemudian untuk ke depannya.
Diberikan honorarium kepada para veteran dan janda veteran ini.
Nilai maksimum yang diberikan adalah 2 juta rupiah per bulan.
Jadi saya naikkan, termasuk di dalamnya juga kita berikan gratis listrik.
Dan juga PDAM.
Selama seumur hidup.
Kesehatan sampai mereka tidak membutuhkan lagi perawatan.
Sampai mereka tidak ada lagi di dunia.
Sampai meninggal dunia.
Ketua LVRI Kabupaten Musi Banyuasin mengucapkan terima kasih.
Atas bantuan yang diberikan kepada mereka.
Mereka juga berharap LVRI Kabupaten Muba.
Diberi mobil bantuan operasional.
Agar mereka bisa mengunjungi anggota mereka yang sakit.
Kami dari Legio Petram mengucapkan terima kasih banyak.
Soalnya selama ini setengah.
Sampai misalnya ada yang sakit pun.
Kita tidak bisa melihat dia.
Itu makanya kita usulkan supaya kendaraan kita diberi.
Supaya kita bisa, kalau ada yang sakit, kita berkunjung.
Kita kasih sekedar supaya semangat juangnya tinggi.
Bantuan bagi masyarakat yang terkena dampak COVID-19 di Musi Banyuasin ini
Terus mengalir dan meluas.
Sebelumnya pemerintah kabupaten tersebut.
Telah mengucurkan bantuan untuk ribuan ustadz dan ustazah.
Serta mahasiswa asal Musi Banyuasin.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Sekayu, Sumatera Selatan.